Penutupan sementara tempat hiburan di Semarang, Jawa Tengah.
Seiring dengan diberlakukannya status pembatasan kegiatan masyarakat.
Sejak 27 April lalu.
Membuat manajemen tempat hiburan, khususnya rumah karaoke, terpukul.
Sebab meski tidak beroperasi,
Pihak manajemen harus menjalankan kewajiban membayar gaji karyawan.
Serta mengeluarkan biaya operasional dan perawatan.
Tak ingin kondisi terus terpuruk.
Para pengusaha dan pengelola tempat karaoke.
Mendesak pemerintah Kota Semarang memberi izin beroperasi kembali.
Saat status PKM berakhir pada 7 Juni nanti.
Yang dilanjutkan dengan penerapan tatanan baru mulai 8 Juni.
Pengelola akan menjalankan protokol pencegahan penyebaran COVID-19.
Di lokasi karaoke.
Kita sudah mempersiapkan disinfektan gate di depan.
Jadi kalau seandainya ada tamu yang mau masuk ke tempat kita,
Itu langsung akan disemprot.
Dengan cairan khusus yang berbahan dasar air dan antiseptik.
Jadi aman buat kulit dan badan.
Kemudian kita juga sediakan tempat cuci tangan di depan.
Dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Kemudian sampai di dalam.
Semua karyawan menggunakan face shield dan masker dan sarung tangan.
Keinginan pengelola tempat hiburan segera beroperasi.
Ditanggapi oleh Pemkot Semarang.
Dengan merumuskan panduan dan aturan penerapan tatanan baru. Terus saya silang lagi, begitu sana lagi, saya silang lagi, begitu sana lagi.
Semua OPD yang berhubungan langsung dengan masyarakat.
Saya minta untuk bisa memberikan inovasi atau terobosannya.
Maksimal tanggal 6 Juni.
Sebelum kita nanti memutuskan tanggal 8 Juni.
Kira-kira new normalnya seperti apa.
Selain itu, panduan dan aturan untuk sektor usaha lain.
Sedang digodok oleh Pemkot Semarang.
Untuk memulihkan kondisi ekonomi yang melambat karena pandemi.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.